Jadi benar kamu nggak jadi ke Amerika? Pa, aku bisa jelasin semuanya ke Papa. Gak ada yang perlu kamu jelasin lagi ke Papa. Papa benar-benar kecewa sama kamu.
Sorry gue telat datangnya.
Tadi taksi yang gue tumpangin.
Bannya segala pakai bocor.
Jadi telat deh gue datang ke sini.
Kenapa lu di sini?
Harusnya kan lo nemenin Putri.
Telepon siapa?
Bisa perang dunia ketiga ini.
Kalau sampai bokapnya pangeran tahu.
Kalau dia nggak jadi ke Amerika.
Angkat aja deh, Ran.
Tapi kayaknya bokap gue belum tahu deh.
Kalau gue gak jadi berangkat ke Amerika.
Soalnya dia nelfon gue sekarang.
Dan sekarang ini tuh.
Harusnya waktu gue transit pertama.
Udah deh, menurut gue tetap aja.
Lu angkat teleponnya deh.
Supaya nggak jadi masalah.
Ya udah gue angkat dulu.
Tapi lo semua silent ya.
Jadi ternyata benar kalau kamu nggak jadi berangkat ke Amerika.
Jadi berangkat ke Amerika. Soalnya dia.
yang penting biar dia biar nyuruh akses omongnya
Udah gue angkat dulu. Tapi lo semua silent ya.
Pangeran, jadi ternyata benar kalau kamu nggak jadi berangkat ke Amerika.
Kok papa bisa tahu aku nggak jadi ke Amerika?
Pasti Rizky yang ngasih tahu ke papa ya?
Gak ada hubungannya ini sama orang lain.
Ini hanya urusan Papa dan kamu.
Jadi benar kamu gak jadi ke Amerika?
Pa, aku bisa jelasin semuanya ke papa.
Gak ada yang perlu kamu jelasin lagi ke Papa.
Papa benar-benar kecewa sama kamu.
Harusnya kamu kasih sedikit empati buat papa.
Papa menaruh harapan besar buat kamu.
Tapi sekarang apa?
Semua urusan Papa jadi hancur.
Bukan gitu, Pa.
Tapi sekarang aku lagi ada urusan.
Setelah urusan aku selesai.
Aku akan fokus ke bisnis papa.
Sekarang udah gak ada lagi urusan yang bisa kamu kerjakan.
Bisnis papa udah bener-bener hancur gara-gara kamu.
Tadi pangeran bilang.
Kalau dia masih mau menyelesaikan urusan dulu di sini.
Apa jangan-jangan urusannya ini ada hubungannya sama anaknya Nawang ya?
Kalau ini memang benar.
Aku gak akan biarin Nawang untuk menaklukkan pangeran melalui Putri.
Aku akan buat perhitungan ke Nawang.
Karena aku gak rela kalau Nawang akan ngambil semua hartaku lagi.
Sumpah ya, Om Jojo.
Aku gak terima banget dibohongin sama Om Jojo sama Daddy.
Aduh, ampun deh.
Siapa juga yang bohongin Non Mel.
Orang Om Jojo nggak tahu loh.
Kalau si muka playboy itu ternyata nggak jadi naik pesawat sama kita, Non.
Apa jangan-jangan ini akal-akalan Daddy ya?
Biar aku jauh dari Daddy.
Om Jojo nggak ngerti deh.
Mending sekarang jujur deh sama aku.
Sebenarnya ada apa sih sama Om Jojo sama Daddy?
Ada yang dirahasiain deh dari aku.
Sumpah aneh banget.
Orang nggak ada rahasia apa-apa, Non.
Ih, kok malah aneh kayak gitu sih Om Jojo?
Pokoknya aku gak mau tahu.
Aku mau balik ke Jakarta sekarang juga.
Gak ada tapi-tapian.
Ya, tapi masalahnya, No.
Sekarang ini kita udah di tengah jalan loh, Non.
Masa mau balik lagi sih?
Memangnya pesawatnya bisa mundur gitu?
Ih, Om Jojo pengen banget ya ke Amerika.
Udah lah, gak ada gunanya ngomong sama Om Jojo.
Mending aku ngomong sama Daddy aja.
Bu Nawang, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya ya.
Ada hal yang harus saya kerjakan dan nggak bisa ditunda.
Besok saya pasti akan temani Bu Nawang lagi di rumah sakit.
Aduh, mudah-mudahan Myros gak marah sama aku.
Pasti udah tahu nih kalau pangeran gak jadi berangkat.
Nggak ada juga di pesawat.
Pangeran nggak ada di pesawat.
Daddy akan urus tiket kamu untuk kembali ke Jakarta ya.
Bareng sama Jojo ya.
Daddy akan urus semuanya, udah kamu tenang aja.
Pangeran bagian Daddy.
Bye. Bisa kacau kalau Mel balik ke Jakarta.
Dia pasti makin curiga lihat aku jarang di rumah karena sibuk menemani Bu Nawang.
Mengurus Putri.
Lagi di rumah sakit.
Semua ini gara-gara pangeran.
Aku akan kasih pelajaran ke anak itu.
Selamat siang, Pak Raymond.
Pangeran sudah pulang menjelaskan semuanya.
Sampai saat ini saya belum dapat kabar dari pangeran.
Jadi saya nggak tahu di mana keberadaannya saat ini.
Dan saya juga nggak tahu apa penyebab dia membatalkan keberangkatannya ke Amerika, Pak.
Aku gak akan kasih tahu Alex di mana pangeran sekarang.
Karena aku gak mau dia sampai mengacaukan hubunganku dengan Bu Nawang.
Tapi Pak Alex melanggarnya.
Maksudnya apa sih?
Ini tidak seperti yang saya bayangkan, Pak.
Terus terang ini di luar rencana saya.
Saya tidak berharap seperti ini kejadiannya, tapi.
Cukup, cukup, cukup, cukup.
Saya tidak mau mendengar apa pun lagi dengan Pak Alex.
Yang pasti, Pak Alex.
Saya akan menarik sisa dana investasi saya di perusahaan Pak Alex.
Bakat, relasi saya.
Yang kerjasama di perusahaan Pak Alex.
Saya akan suruh tarik semua dana investasinya.
Saya mohon jangan lakukan itu.
Karena kalau Bapak menarik semua investasi di perusahaan saya,
Bisa bangkrut, Pak.
Tolong kasih saya kesempatan.
Saya akan perbaiki semuanya, Pak Remon.
Ya, I don't care.
Sekarang Bapak keluar dari sini.
Keluar dari sini, apa saya telepon security?
Kasih saya kesempatan.
Saya mohon Pak Raymond, kasih saya kesempatan satu. Keluar!